Ratusan pelayat hingga Senin sore terus berdatangan ke rumah duka almarhum Choirul Huda.
Kiper Persela Lamongan.
Tidak hanya kerabat dan teman, sejumlah pejabat PSSI.
Hingga pemain terkenal Paul Pogba juga ikut berduka atas meninggalnya Choirul Huda.
Mereka berharap musibah ini tidak ada lagi di sepak bola Indonesia.
Ratusan pelayat hingga Senin sore terus berdatangan ke rumah duka Khairul Huda.
Tidak hanya teman dekat dan kerabat, karangan bunga juga membanjiri pagar rumah almarhum.
Selain banjir karangan bunga, perwakilan dari Liga 1 Indonesia dan manajer Persib Bandung Umuh Muchtar.
Juga menyempatkan hadir untuk menyampaikan bela sungkawa.
Meski tidak kenal dekat dengan Hoirul Huda.
Umuh merasa almarhum sebagai seorang pemain sekaligus pribadi yang baik.
Ia pun merasa terpukul begitu mendengar peristiwa yang dialami Khoirul Huda.
Udah ini ya anaknya santun, baik ya.
Dan mereka kayaknya tidak banyak problem dan pasti banyak saudara, banyak kawan ya.
Kabar meninggalnya Khairul Huda juga mengundang perhatian warganet.
Ucapan bela sungkawa pun mengalir, salah satunya dari Menpora Imam Nahrawi.
Sementara politisi Partai Demokrat Hinca Panjaitan sempat mencuitkan pujian.
Atas kesetiaan Huda yang hanya bermain untuk satu klub saja.
Tidak hanya dari dalam negeri.
Ucapan bela sungkawa juga hadir dari seluruh dunia.
Mulai dari badan sepak bola terbesar FIFA.
Beberapa stasiun televisi dan berita seperti BBC Sport.
Hingga mega bintang Manchester United Paul Pogba.